Sekali orang-orang culas yang rela melakukan apa saja untuk menguruk keuntungan pribadi mereka. Dan Papa baru aja mengalami hal itu di kantor Papa, sayang.
Sampai akhirnya papa ini dipecat.
Anak papa kenapa?
Coba dengerin papa dulu ya.
Yang namanya lulus atau tidak lulus tes.
Berhasil atau nggak berhasil itu biasa.
Yang penting kan kamu udah berusaha.
Kamu gak perlu kecewa ya.
Kalau kamu lulus terus kenapa kamu frustrasi?
Ada.
Karena Raisa tahu.
Papa tutup-tutupin selama ini.
Kamu tahu dari mana?
Tahu dari kantor papa.
Tadi Raisa ke sana.
Mas tuh mau bikin kejutan buat papa.
Terus Om Yudi bantuin Aisyah.
Untuk telepon papa.
Ternyata Papa jadi tukang cuci mobil kan?
Papa sama sekali nggak bermaksud menutup-nutupi masalah ini dari kamu.
Papa cuma nggak mau konsentrasi belajar kamu itu terganggu, sayang.
Terus kenapa Papa bisa sampai dipecat, Pa?
Nah, kenapa Papa milih jadi tukang cuci mobil?
Kamu duduk dulu ya.
Biar Papa jelasin sama kamu.
Bahwa jadi orang yang jujur itu susah.
Karena di sekeliling kita ini banyak sekali orang-orang culas.
Yang rela melakukan apa saja untuk menguruk keuntungan pribadi mereka.
Dan Papa baru aja mengalami hal itu di kantor Papa, sayang. Papa difitnah. Sampai akhirnya
Papa ini dipecat. Kalau Papa nggak salah, kenapa Papa nggak ngelawan aja? Papa udah berusaha melawan.
Mereka. Tapi kamu tahu apa yang terjadi? Ternyata hampir semua dari teman-teman Papa sudah kena.
Hasut. Dan akhirnya Papa hanya seperti manusia konyol yang membenturkan diri Papa ke tembok.
Tapi kan Papa harusnya bisa cari pekerjaan yang lain, Pa. Papa ini udah berusaha, sayang. Papa udah
Nggak tahu harus bagaimana lagi. Papa udah masukin beberapa lamaran ke beberapa perusahaan. Tapi
Kenyataannya memang sampai saat ini belum ada satupun dari perusahaan itu yang memanggil Papa.
Lalu apakah Papa harus diam menunggu?
Ya udah, Pa.
Raisa nggak usah kuliah aja.
Raisa bantuin papa kerja, cari uang.
membukakan jalan untuk kita

Nanti aja lah, Pa. Agak siangan.
Pasti banyak biaya yang akan dibutuhin.
Jalanin aja dulu semuanya ya.
Selagi semuanya masih bisa teratasi.
Nanti seandainya mentok.
Baru deh kita coba cari cara yang lain.
Yang penting sekarang kamu ini registrasi dulu.
Nanti seandainya ada masalah gini aja deh.
Kamu jual aja handphone papa.
Tapi kalau handphone ini dijual,
Loh, emangnya papa mau ke mana sih?
Kalau memang ada orang-orang yang mau mencari papa.
Atau mencoba menghubungi papa.
Mereka kan bisa datang ke bengkel.
Setiap hari juga papa di bengkel.
Pokoknya kamu registrasi aja.
Kalau soal pembayaran.
Biar papa aja yang menghadap.
Biasanya kampus-kampus itu punya keringanan kok.
Gimana kalau dua atau tiga kali bayar itu?
Kalau perlu, Papa akan jual motor.
Dan juga laptop Papa.
Papa mau kamu tetap kuliah.
Karena yang terpenting buat Papa cuma kamu.
Anak papa nggak boleh nyerah.
Raisa bukan nyerah, Pa.
Raisa cuma gak tega.
Ngeliat papa harus kerja serabutan kayak gitu.
Sayang, dengerin papa ya.
Ataupun kamu gak jadi kuliah.
Papa ini tetap harus melakukan hal yang sama, sayang.
Supaya kita tetap bisa bertahan hidup.
Papa gak akan menyerah.
Papa akan terus berusaha.
Supaya kita bisa memiliki kehidupan yang lebih baik lagi.
Itu baru anak papa.